Replika mobil balap Formula E dipamerkan menjelang perhelatan Jakarta E-Prix 2022 4 Juni mendatang.
Replika mobil balap ini mulai dipamerkan Kamis 26 Mei di Arena Velodrome Jakarta Timur.
Meski hanya replika, mobil balap yang dipamerkan ini merupakan mobil dengan ukuran yang sebenarnya.
Rencananya replika mobil ini juga akan dipamerkan di acara Car Free Day di kawasan Bundaran Hotel Indonesia, Jakarta.